Berbicara akhir pekan, berwisata alam bersama hewan-hewan liar menjadi tantangan yang berbeda.
Adrenalin dan juga indahnya alam akan menjadi kenangan yang tidak akan terlupakan.
Anda harus merasakan Afrika Van Java yang berada di Jawa Timur.
Anchor CNN Indonesia Aziza Hanum akan menunjukkan bagaimana indahnya Afrika Van Java, Taman Nasional Baluran.
Siapa yang belum pernah jalan-jalan ke Afrika? Sama dong, saya juga belum pernah.
Tapi gak usah sedih, karena sekarang buat latihan dulu nih, saya akan ajak Anda untuk jalan-jalan ke Little Afrikanya Van Java di Situbondo.
Mau tahu seperti apa? Makanya ikutin saya terus. Let's go!
Taman Nasional Baluran terletak di Kecamatan Banyuputih, Situbondo, Jawa Timur.
Rute termudah menuju Baluran adalah via Banyuwangi karena letaknya yang ada di perbatasan kedua kabupaten ini.
Kawasan pelestarian ini memiliki ekosistem asli yang dikelola dengan sistem zonasi untuk penelitian, budidaya, dan tentunya pariwisata.
Hamparan savana. Tidak heran jika Baluran
Menjadi rumah bagi 444.
Jenis tumbuhan khas dan 26 jenis mamalia.

sampai dong selamat datang di afrika panjapan
Padang savana terluas dan terbesar di Pulau Jawa ini memiliki keunikan tersendiri.
Karena di sini kita bisa langsung melihat satwa-satwa liar beraktivitas di habitat aslinya di alam bebas.
Oleh karena itu, kita tidak bisa berinteraksi langsung karena bisa mengganggu mereka.
Anda bisa lihat di depan saya lagi ada sekeluarga rusa yang sedang mengeksplor wilayah savana di sini.
Ada satu rusa kecil yang lucu banget.
Setelah berkeliling mangrove, saya diajak mengunjungi tempat observasi Banteng Baluran.
Nah, sekarang ini salah satu pojok rahasia dari Taman Nasional Baluran.
Ini sebetulnya bukan konten dari wisata Baluran.
Tapi saat ini saya mau sengaja datang ke sini untuk menunjukkan ada program konservasi breeding semi alami untuk para banteng-banteng yang ada di sini.
Karena kabarnya sekitar 2 tahun lalu survei terakhir menunjukkan ada sekitar 60 banteng yang tersisa di Taman Nasional Baluran. Dan
Semoga sekarang udah bertambah.
Dan tentunya sistem ini juga bisa menambah populasi dari banteng.
Yuk ikut ke dalam.
Nah, sekarang saya mau nunjukin maskotnya Baluran, ikonnya Baluran yang ada di semua logonya Baluran.
Tapi tahu nggak sih cara ngebedain?
Banteng sama kerbau, karena kan di sini persebarannya banyak sekali kerbau, banyak juga banteng.
Dan karena mukanya mirip-mirip, sama sapi juga mirip bahkan.
Suka bingung ngebedainnya.
Kalau kerbau biasanya warna kakinya satu warna.
Kalau banteng kayak pakai kaos kaki tuh, ada putih-putihnya.
Hari sudah semakin sore, perut pun sudah meronta.
Setelah lelah berpetualang,
Kebetulan saya sudah janjian nih mau sekalian diajarin cara masak salah satu makanan khas Banyuwangi.
Tapi sebelum berpisah, tak lupa saya ucapkan sampai berjumpa lagi, Baluran.
Akhirnya saya sampai juga, Bu. Ini bikin lapar amat.
Kita masak-masak apa hari ini?

Rujak soto memang makanan khas dari Banyuwangi.
Oke, mari kita masak.
Apa aja nih Bu bahan-bahannya?
Terdengar unik kan?
Rujak soto adalah menu khas Banyuwangi yang merupakan gabungan rujak sayuran dan soto kuning.
Ini nih salah satu rahasia gurihnya bumbu rujak, pisang klutuk.
Sudah tercampur semua bumbu dan sayur.
Masukkan potongan lontong dan aduk merata dengan bumbu kacangnya.
Tiriskan. Masukkan potongan daging atau ayam sesuai selera.
Tuangkan kuah kuning, jangan lupa kerupuknya.
Seporsi rujak soto sudah siap disantap.
Dinikmati bersama es degan, amboy, tak ingin berhenti makan rasanya.
Itulah seharian saya berpetualang di Taman Nasional Baluran.
Sekarang saatnya saya menikmati memanjakan perut saya dengan sajian istimewa dari Rujak Soto ya Bu.
Ini ada satu ungkapan khas Banyuwangi.
Artinya apa, Bu?
hati senang habis berbual
Senang habis ngobrol.
Duduk-duduk di pinggir sawah.
Jadi seneng, udah perut kenyang, hati seneng.
Pemandangannya juga nggak kalah menyenangkan.
Ati senang ya, Bu.